Dan untuk mengetahui informasi terbaru dari pelaksanaan ibadah haji, kita tergabung sekarang sudah bergabung rekan kami, anchor CNN Indonesia, Alfian Raharjo.
Assalamualaikum, selamat pagi waktu Jakarta, Alfian.
Ya, Alfian, mendekati puncak ibadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mendekati puncak ibadah haji, seperti apa persiapan di sana? Adakah rangkaian ibadah yang dilakukan jemaah haji hari ini?
Ya, selamat pagi Freddy dan juga Fani. Memang kalau kita bicara rangkaian ibadah, kita hari ini tadi, saya termasuk adalah salah satu kelompok terakhir begitu ya.
Yang nantinya akan segera berangkat ke Arafah. Kita nanti baru akan bergerak dari Mekah sekitar pukul 7 waktu Arab Saudi atau 11 waktu Jakarta, waktu Indonesia.
Dan selama ini tadi bahwa kita bisa melaksanakan sholat subuh di Masjidil Haram.
Yang biasanya.
Masjidil Haram ini selalu ramai dikunjungi oleh jemaah calon haji.
Hari ini suasananya sangat sangat beda, suasana jauh lebih lengang, jauh lebih sepi.
Karena sebagian besar jemaah calon haji sudah berada di kawasan Arafah untuk melaksanakan wukuf pada nanti siang hingga malam hari nanti.
Dan sementara itu yang melaksanakan sholat di Masjidil Haram dan sebagainya adalah jemaah atau rombongan-rombongan terakhir.
Yang akan bergerak nanti.
Terakhir kita akan
Pada pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Dan sementara itu memang kalau kita bicara soal persiapan.
Sejauh ini apa yang dilakukan di persiapan di tenda-tenda atau di maktab-maktab yang ada di Arafah dan juga Mina.
Sudah jauh lebih baik, sudah prepare dan sebagainya.
Yang nantinya kita harapkan bahwa pelaksanaan wukuf ini bisa lebih maksimal lagi.
Selain itu, karena memang cuaca yang cukup terik.
Begitu diperkirakan suhu nanti bisa mencapai 46 sampai dengan 47 derajat Celcius.
Disarankan untuk jemaah calon haji ini tidak pada saat wukuf tidak berada di luar ruangan.
Karena biasanya jemaah calon haji ini akan menghabiskan waktu wukufnya.
Banyakan sebagian besar akan melaksanakan di sekitar Jabal Rahmah begitu.
Tapi karena cuaca ya atau suhu yang cukup tinggi.
Disarankan untuk jemaah calon haji untuk melaksanakan wukuf di dalam tenda saja.
Ini untuk menghindari kita mengalami dehidrasi atau mengalami heat stroke begitu ya.
Terlalu lama menerpa tubuh sehingga tubuh menjadi lelah dan sebagainya.
Jadi disarankan oleh sejumlah petugas haji asal Indonesia bahwa jemaah calon haji ini disarankan.
Untuk wukuf di dalam tenda-tenda yang memang tersedia di dalam maktab.
Tidak di sekitar atau di luar yang mengelilingi Jabal Rahmah.
Demikian, Freddy dan juga Fani.
Ya, Alfian, kalau Anda sendiri sekarang persiapannya apa dan bagaimana nih?
Ini Putri di sini.
Ya, Anda sendiri persiapannya apa? Bagaimana menjelang puncak haji?
Oke, kalau persiapannya jadi dari tadi kita sudah diingatkan oleh rombongan.
Bahwa kita harus mengenakan ihram, kain ihram gitu ya bagi pria.
Yaitu dua helai kain yang tidak boleh ada jahitan dan sebagainya.
Kemudian kita harus disunat, diwajibkan untuk mandi wajib, mandi ihram.
Kemudian melaksanakan sholat sunnah ihram dan sebagainya.
Ini adalah rangkaian yang memang harus kita jalankan sebelum kita berangkat ke Arafah untuk melaksanakan wukuf.
Sehingga jadi pada intinya ketika kita berada di wukuf di Arafah, kita benar-benar seperti orang yang tidak.
Kita adalah orang yang polos begitu ya, orang yang tulus gitu, dan sehingga kita harus bisa memanjatkan doa.
Sepanjang waktu wukuf dari siang sampai dengan matahari terbenam nanti.
Oke, baik, baik.
Ya, tentunya itu ada salah satu gambaran yang nantinya akan dilakukan oleh jemaah calon haji di sana rangkaiannya.
Terima kasih Alfian, sehat-sehat ya, lancar semua, mabrur ibadahnya.